Pukul 10 pagi adalah waktu biasanya bagi mereka.
Para penderita gangguan jiwa atau ODGJ.
Mengikuti bimbingan rohani di Yayasan Al-Fajar Berseri di Bekasi, Jawa Barat.
Di bulan Ramadan ini, pihak yayasan memfasilitasi seratusan pasien ODGJ.
Menerima asupan spiritual.
Pendamping mengarahkan mereka yang bisa mengaji untuk kembali mengaji.
Meskipun secara mental mereka terganggu,
Nyatanya, bagi yang biasa mengaji, ingatan mereka masih teruji.
Bimbingan rohani ini menjadi pelengkap bimbingan fisik.
Untuk membuat mereka tetap semangat melanjutkan hidup.
Cukup dia sehat cuma hanya jiwa, tapi kalau rohani juga tidak kita pupuk, mereka juga ibarat itu nggak sejalan gitu. Jadi kita sini rutinitas kita kalau bulan suci Ramadan ini kita memang rutin tiap hari ada pengajian. Tapi kalau hari-hari bulan-bulan biasa itu cuma hanya seminggu dua kali, Sabtu dan Minggu.
Yayasan Al-Fajar Berseri memberikan buah bimbingan secara simultan.
Yayasan yang membimbing 500 lebih pasien dengan gangguan jiwa ini.
Tidak sulit mengarahkan mereka.
Bahkan dengan metode pengobatan tanpa obat medis,
Pendiri yayasan percaya pasien bisa pulih meskipun membutuhkan waktu.
Jadi mereka ini bagaimana dia bisa ada semangat.
Kita juga sebagai pendamping atau sebagai apa ya.
Mengasuh mereka ini, kita berikan mereka tuh harapan.
Satu harapan sebagaimana mereka itu ada rangsangan.
Kan mereka ini kan pasif, nggak ada kemauan.
Padahal pada dasar tadi ada yang bisa baca Al-Quran.
Ada yang apal juga gitu.
Nah, di sini kita pendekatan, kita buat dia sebagaimana dia nyaman.
Dia merasa cinta dengan kita.
Jadi kalau dia merasa cinta dengan kita.
Itu lebih mudah kita untuk mengarahkan.
Pasien yang ikut bimbingan rohani diberikan kebebasan.
Ada yang hanya hafal sedikit surat.
Ada pula yang fasih dan menghafal banyak surat.
Kebebasan mengaji inilah yang membuat semangat pasien muncul.
Dalam menjalani hari-hari di panti.
Awalnya ya kita belajari dari kayak hal-hal.
Pertamanya kita ajarin seperti itu dulu.
Akhirnya ada yang bisa langsung Al-Quran juga bisa ada.
Tergantung merekanya juga.
Jangan, harus kita kasih, oh silakan.
Harus kita kasih kebebasan.
Selain mengaji, yayasan memberikan metode pemulihan berupa doa.
Atau yang biasa disebut rukiah.
Metode ini digunakan untuk memulihkan pasien yang bertahun-tahun mengonsumsi obat.
Untuk proses penyembuhan.
Di yayasan ini, rukiah menggantikan obat medis.
Kegiatan berupa fisik dan rohani secara terus-menerus akan menstimulasi mereka.
Untuk tetap aktif bergerak dan berpikir.
Suryo Utomo, Edwin Arman, Bekasi, Jawa Barat.